Libur Natal dan Tahun Baru usai, Jakarta macet lagi.
Jasa Marga mencatat lebih dari 2,5 juta kendaraan kembali ke Jabodetabek usai libur Nataru.
Pada lalu lintas Jakarta yang kembali padat.
Pantauan ini terlihat Senin lalu atau hari pertama kerja dan pembelajaran tatap muka sejumlah ruas jalan protokol.
Seperti MT Haryono, Gatot Subroto, dan Sudirman Tamrin padat terutama di pagi hari.
Kami ajak Anda memantau lalu lintas Jakarta pagi ini.
Dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang saat ini berada di Cawang,
Dika, selamat pagi. Seberapa padat kendaraan pagi ini di kawasan Anda melaporkan?
Ya, selamat pagi Aldi, di kawasan Cawang.
Tepatnya di depan gedung Badan Narkotika Nasional memang terjadi kepadatan sejak pagi hari tadi.
Meskipun saat ini sudah mulai terurai.
Tetapi kawasan ini memang menjadi salah satu titik kemacetan.
Terutama pada pagi hari dan pasca.
Libur Natal dan.
Tahun Baru yang mana Jasa Marga mencatat bahwa.
Ada lebih dari 2.518.000 kendaraan yang kembali ke Jabodetabek.
Usai libur Natal dan Tahun Baru.
Dan kemacetan juga ditambah lagi dengan sudah dimulainya.
Yang merupakan wilayah PPKM level.
1 sehingga anak-anak sekolah yang
Tadinya hanya bersekolah 3 hari dalam satu pekan.
Kini setiap hari mereka harus berangkat ke sekolah.
Dan itu pun juga berimbas kepada arus lalu lintas di sejumlah titik atau wilayah.
Di ibu kota, terutama pada pagi hari.
Sekitar 30 menit yang lalu.
Saya mewawancarai Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Yang menyatakan bahwa memang.
Pada pantauan hari Senin kemarin.
Ada peningkatan volume kendaraan.
Meskipun persentasenya masih dihitung.
Artinya belum terlihat berapa persen naiknya.
Tetapi yang pasti ada kenaikan.
Dan juga ada penambahan jumlah volume kendaraan.
Di sejumlah titik seperti di kawasan MT Haryono.
Yang merupakan titik temu kendaraan dari arah Halim Perdana Kusuma dari Cibubur.
Dari DI Panjaitan yang akan menuju ke kawasan Gatot Subroto.
Kemacetan juga pada hari Senin kemarin.
Terpantau di kawasan Gatot Subroto.
Di kawasan Slipi Tomang dan juga di kawasan Sudirman Tamrin.
Hari ini pun.
Titik kemacetan juga kurang lebih ada di titik-titik yang sama.
Tetapi memang terjadi mayoritas pada pagi hari. Baik.
Di jalur arteri maupun juga di jalur tol dalam kota.
Meskipun pada saat ini sudah pukul 9.06 pagi.
Waktu Indonesia Barat.
Arus lalu lintas sudah mulai terurai.
Karena mayoritas kelas pekerja sudah masuk ke gedung-gedung perkantoran.
dan juga anak anak sekolah pun juga sudah dimulai
Sejak pukul 7 pagi.
Tapi dari keterangan Kombes Sambodo tadi ketika saya wawancara,
Jika terjadi kenaikan volume kendaraan yang cukup signifikan.
Maka bukan tidak mungkin pihaknya akan berkoordinasi.
Dengan Pemprov DKI Jakarta untuk menambah titik ganjil genap.
Yang saat ini masih berlaku di 13 titik.
Mulai dari kawasan MT Haryono, Gatot Subroto,
Lalu kemudian Sudirman Tamrin, Panglima Polim, Fatmawati.
Tomang, Selipi dan juga sebagainya akan ditambah menjadi 25 titik sesuai.
Dengan peraturan gubernur di tahun 2018 lalu.
Tetapi hal tersebut masih dalam kajian dan masih akan berkoordinasi lebih lanjut.
Untuk mengantisipasi jika terjadi peningkatan volume kendaraan yang cukup signifikan.
Aldi, kembali ke Anda.
Ada rencana ya untuk kemudian merekomendasikan penambahan titik ganjil genap.
Dika, tapi kalau melihat kepadatan yang terjadi di transportasi publik,
Ketimbang di jalan raya, bagaimana Dika?
Di Transjakarta, kemudian juga di kendaraan angkutan umum saat ini.
Ya, tentunya juga ada peningkatan jumlah penumpang.
Di sejumlah moda transportasi publik seperti di LRT, MRT,
Lalu kemudian juga tentunya di KRL dan juga di Transjakarta sejak hari Senin lalu.
Karena memang hari ini sudah atau sejak kemarin sudah dimulai lagi aktivitas kerja seperti biasa pasca.
Dan tahun baru yang cukup panjang.
Meskipun juga ada imbauan untuk tidak cuti ataupun juga libur.
Tetapi pada kenyataannya cukup banyak yang meninggalkan Jakarta.
Jasa Marga mencatat ada 2.500.000 lebih kendaraan yang meninggalkan ibu kota.
Pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
15% jika dibandingkan periode yang sama di tahun lalu atau pasca Natal dan Tahun Baru. Kembali ke Anda.
Baik, Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Cawang, Jakarta Timur.
Terima kasih Dika atas laporan Anda.